Sama seperti saya.
Gak tahu kalau Usep.
Dia juga yang nyerang pasar.
Kalau dari ciri
Yang dijelasin Akim, iya.
Sekarang kamu boleh pergi.
Belum. Saya masih akan memberikan.
Kesempatan sekali lagi.
Saya mau mengundurkan diri aja.
Saya merasa nggak berbakat.
Bukan gak berbakat, kamu cuma kurang pede aja.
Sekarang foto kalian ada di HP saya.
Nasib kalian ada di tangan saya.
Kalau kalian tidak menuruti perintah saya.
Atau berkhianat.
Kemudian saya pasang.
Ada tulisan di bawahnya.
Selamat pagi, Bos.
Kenapa kalian terlambat?
Tetap aja terlambat.
Tadi saya sama Sinta sarapan bubur ayam dulu.
Tukang buburnya nggak ada uang kembalian.
Dia pergi buat nukurin uang dulu.
Biasa aja, Bos.
Bubur pinggir jalan.
Yang 10 ribuan.
Lain kali jangan terlambat lagi.

Dan kalau sarapan bubur di sana lagi.
Aku bawain sarapan buat kamu.
Kalau satu kamu gak cukup.
aku udah sarapan
Kamu.
Aku udah sarapan.
Di rumah.
Kirain.
Tadi aku difoto.
Karena aku mau berhenti jadi copet.
Nggak taunya itu ancaman.
Supaya aku tetap jadi cowok.
Press.
Yakin masih tetap mau jadi copet?
yakin masih tetep mau jadi copet
Habisnya mau cari uang pakai cara apa lagi?

Kamu perempuan, masih muda.
masih muda cantik
Masih gampang cari kerja.
Bisa di toko.

Jadi sales juga bisa.
Bukan anak muda, tampang juga.
Kayak gini, mau kerja di mana?
Kamu bukan anak muda.
Tapi kan belum tua juga.
Masih bisa kerja di pabrik?
Atau ikut kerja bangunan.
Kerja di tempat kayak gitu juga.
Gak akan mempersoalkan tampang.
Jangan di pabrik atulah, apalagi bangunan.
Badan saya kayaknya nggak bakal kuat.
Soal rencana kamu buat lapor polisi gimana?
Aku mendadak ragu.
Baru kepikiran sama aku.
Aku kan anak buah Bos Saeb.
Kalau dia ditangkep, nanti aku kena juga.
Iya juga ya.
Kalau jualan aja gimana?
Saya nggak bakat jualan.
Tahu dari mana berbakat atau enggak kalau belum dicoba?
Kamu kan suka bubur ayam.
Tahu mana bubur ayam yang murah tapi enak.
Cuman mangkal di pinggir jalan, tapi rame.
Kamu usulnya serius?
Kopi saya udah habis, bos-bos masih belum datang juga.
Takut kena lambung.
Kalau makan, mau?
Kamu yang bayar?
Saya dapat kabar dari Kang Murad.
Pasar sudah diambil alih lagi.
Taslim sama Mawar sudah di sana lagi.
Motornya diparkir di sini aja.
Jangan dibawa masuk ke pasar.
Yang kita belum tahu.
Perkembangan di terminal.
Saya coba cari info dari Otang.
semoga kau tahu
perkembangan di terminal
Gimana kabar di terminal?
3 hari ini saya nggak tahu kabar terminal.
Gak tahu masih dipegang sama Kang Darman.
Atau udah diambil alih lagi sama bos bubun.
Gak ikut siapa siapa.
Kamu keluar lagi dari terminal?
Receh yang jadi korban.
Sama seperti saya.
Gak tahu kalau Usep.
Udah gak kepikiran lagi buat tetap kerja di terminal?
Sekarang mau kerja apa?
Kerja di mana?
Yang duduk di teras.
Aku nggak lihat.
Kalau perempuan ibu aku.
Aku tadi udah sampai depan rumah kamu.
Pas lihat bapak kamu.
Terus jalan lagi.
Aku nunggu di depan komplek aja.
Pergi mau belajar kelompok.
Terus pulangnya langsung latihan silat.
Kamu udah ada yang jemput?
Dia nunggu di mana?
Di depan komplek.
Orangnya yang tadi sudah sampai sini terus pergi lagi.
Laki-laki harus berani.
Makannya belum bayar.
Yang mau bayarin teman saya.
Ada salam dari Bapak.